Mas Kendeng bagaimana kabarnya?
Kendeng sampai hari ini mereka meminta adanya KLHS.
Sampai Maret kemarin kalau nggak salah mereka tetap demo, masih demo ya.
Demo itu kan bagian dari demokrasi yang tidak boleh dilarang.
Betul. Artinya kan ada yang masih belum tuntas. Sebagian merasa belum tuntas.
Sekarang tinggal keputusannya apa? Yang diminta adalah disusun KLHS.
KLHS disusun kok sama kementerian. Yang saya dengar hari ini kementerian memberikan izin.
Sebenarnya banyak, bukan banyak ya, ada sebagian yang kita lihat di media yang demo sangat keras.
Bahkan menyemen kaki tidak hanya sekali dua kali, tidak hanya di Jakarta tapi juga katanya ada di Jerman.
Di apa namanya induk dari perusahaan semen itu.
Kalau menurut Mas Ganjar sendiri, munculnya pabrik semen di situ lebih banyak untungnya apa merugikannya?
Buat publik loh, buat publik sekitar bukan.
Iya, publik sekitar ya.
Mas, di sana itu daerahnya kering. Daerahnya tandus.
Selama ini itu sudah ditambang, ada yang legal, ada yang.
Dan banyak yang ilegal.
Dan itu keluar dari daerah itu. Siapa yang menikmati?
Tidak ada, hanya sebagian orang.
Dan untuk apa? Untuk pabrik semen.
Untuk apa? Untuk pabrik yang memerlukan mineral itu.
Mbah Maimun bicara ke saya. Nggak ada hubungannya sama pilkada hari ini.
Sudah lama sekali. Mas Ganjar, yang meminta pabrik itu ada di sini adalah saya.
Daripada ini semua dipotong, diambil, apalagi yang ilegal keluar.
Dan masyarakat tidak mendapatkan apa pun.
Air nggak ada, Mas.
Nah, katanya itu bukannya wilayah penyimpanan air.
Di situ area pertambangan. Tidak ada air sampai hari itu.
Yang dibutuhkan apa? Air kan?
Pabrik sebelum beroperasi saya minta untuk membuat air.
Dia buat air.
Silahkan dicek ke sana.
Agar kamu bisa beroperasi, saya tidak mau masyarakat hanya dikasih CSR.
CSR untuk masyarakat Anda kasih.
Sembako enggak.
Saya minta ada saham untuk rakyat. 5%.
Dan itulah yang diberikan sehingga ownership sistemnya rakyat memiliki.
Kalau kemudian Mas Alvito tanya, apa sih manfaatnya?
Tentu saja melibatkan masyarakat untuk menjadi tenaga kerja di sana.
Bahkan saya meminta Anda punya kewajiban moral untuk melakukan talent scouting terhadap anak-anak berbakat.
Dan dia kelak kemudian akan menjadi dirutnya.
Kenapa saya omongkan seperti ini?
Karena ini investasi panjang.
Saya ceritakan ini karena tidak semua orang bisa membaca ini.
Mas Ganjar kok bela banget.
oh saya enggak bela

ini kan selalu media ini kan memotretkan kan
Selalu media kan memotret begini.
Yang demo petani.

Mas.
Pak Gubernur kala itu kayaknya.
Kalau di sosial media kan ketemu sama ini, ketemu sama itu.
Kayaknya ngobrol langsung dengan petani-petani ini.
Kayaknya jarang dilihat kalaupun ada.
Dan apa namanya, kesannya kayak.
Ya sekali lagi ini klasik kan.
Asumsi klasik bahwa.
Ada rakyat di satu sisi.
Kemudian pemerintah dan.
Kapitalis kemudian bekerja sama untuk menihilkan rakyat.
Teorinya terlalu sederhana.
Apa ya isu yang pertama dibawa?
Berapa pabrik semen yang di atas cekungan air tanah?
Sebutkan seluruh yang di Jawa.
Waktu kami rapat itu di KSP, saya tanyakan kepada ahlinya.
Apakah pabrik semen yang ada di tempat kita itu.
Tidak di atas cekungan air tanah.
Semua bilang di atas cekungan air tanah.
Ada yang protes?
Wartawan yang protes soal itu?
Bagaimana dengan yang di Bogor?
Bagaimana yang ada di Jawa Barat.
Bagaimana yang di Jawa Timur?
Anda protes nggak?
Lalu saya agak perbandingkan.
Yang sudah kawasan bentang alam karst.
Di sebelahnya dibangun kok.
Nggak ada yang mempersoalkan.
Kenapa ini kemudian ramai?
Pernahkah ada yang bertanya?
Bahwa ada masyarakat yang menolak.
Tapi ada masyarakat yang mendukung.
Tidakkah kemudian ini didudukkan bersama?
Exposure-nya pasti akan lebih menarik.
Iya, kira-kira seperti itu.
Maka satu persatu kita buka.
Maka pada saat pertama kali dari Badan Geologi mengatakan,
Tidak boleh ada tambang di atas cekungan air tanah.
Lalu saya panggilkan pakar-pakar yang menilai AMDALnya.
Saya dudukkan bersama, silakan berdebat.
Wah, debatnya ramai sekali.
Akhirnya surat itu dicabut oleh penulisnya sendiri dari Badan Geologi.
Jadi sebenarnya saya ingin mendudukkan secara proporsional saja.
Nah, sekarang saya sampaikan kepada mereka.
Terakhir saya masih di demo.
Yang Pati tapi, tidak yang Rembang.
Anda kok demo saya nggak salah alamat.
Karena yang di Pati itu izinnya dari bupati.
Ternyata dia nggak ada yang tahu.
Nah, kenapa yang nggak ada yang tahu kok?
Saya bisa paham, saya pernah jadi mahasiswa.
Dia membangun solidaritas karena itu.
Nah, ketika semua kita jelaskan duduk persoalannya.
Yang pahit kita jelaskan dengan rasional.
Maka belum tentu orang bisa menerima.
Tapi kewajiban saya adalah menjelaskan.
Jadi ini akan dengan harga apa pun akan dibangun?
Saya kira pertanyaan Anda harus dibalik.
Apakah dengan pertimbangan
Yang sudah layak itu dibangun.
Ya, artinya dengan kondisi yang demo.
Demikian demonstratif dan lain sebagainya.
Komitmen pemerintah daerah.
Kalau nanti Mas Ganjar terpilih lagi tentu saja.
Akan tetap pada opsi semula.
Keputusan terakhir adalah KLHS.
Kira-kira Anda kalau mau kasih tahu KLHS.
KLHS itu akhirnya ada deliniasi.
Wilayah. Mohon maaf agak teknis.
Maka semua memenuhi.
Ketika itu memenuhi.
Mau terus atau tidak?
Kalau saya ditanya, ya pasti terus.
Investasi yang sudah besar seperti ini.
Saya harus menjamin kepastiannya.
Saya tidak membayangkan kalau kemudian nantinya.
Semua yang mau berusaha kepastiannya tidak terjamin.
Pak Emil Salim menulis di Twitternya.
Saya tidak tahu apakah Pak Emir Salim sendiri.
Kirim surat rame-rame yuk kepada gubernur.
Saya boleh dong minta nomor teleponnya, saya jelaskan.
Semen Gombong itu nggak lolos uji.
Dan dikatakan kepada saya karena ada salah satu syarat nggak bisa terpenuhi.
Bagaimana Pak Gubernur? Jangan.
Semen yang mau dibangun di Wonogiri.
Itu karena dia harus menambah area tata ruang.
Dan harus merubah.
Saya tidak mau dipaksa.
Tapi kan itu bukan berita.
Pasti CNN nggak tertarik untuk menyiarkan itu.
Tapi saya harus kasih tahu kan gitu.
Media tentu saja hanya memotret fenomena.
Jadi kalau misalnya ada orang yang kemudian menyemen kakinya.
Itulah yang kemudian kita liput.
Kemudian kita akan urut ke belakang.
Sekali lagi pertanyaannya.
Kemudian ketika itu at all cost akan dilakukan.
Ya, dengan semua kelayakan dan kepatutan yang sudah disiapkan.
Kalau misalnya ada mekanisme.
Kalau misalnya masih ada tindakan demonstratif seperti itu.
Apa jalan keluarnya?
Tidak setuju kan boleh tuh.
Mereka pasti sudah dijelaskan sebelumnya.
Soal tidak menerima kan boleh.
Saya bangun jalan tol.
Ada nggak yang tidak setuju?
Apakah saya hentikan?
Saya mau bangun bandara.
Ada nggak tidak setuju?
Saya mau mereklamasi pantai.
Ada nggak tidak setuju?
Maka ada yang dari awal bisa kita tunda.
Tapi yang sudah kejadian.
Apa yang mau kita lakukan?
Pemimpin harus mengambil risiko.
Sikap pemerintah bagaimana terkait dengan ini?
Pemerintah pusat ya?
Itu kan dua kali mereka demo di depan istana.
Terlalu tinggi Anda bicara presiden.
Ya kan Anda koordinasinya sama presiden juga kan?
Terlalu tinggi karena ini keputusan cukup di gubernur.
Justru ketika kemudian ini dibawa.
Dan menjadi keputusan KLHS.
Jadi keputusan KLHS.
Sebenarnya KLS itu yang buat gubernur.
Saya mengalah, mengalah.
Silahkan kemudian dibuat.
Tapi karena kemudian Kementerian LHK.
Tidak, Pak Gubernur, kita mau ngambil.
Dan Mas Ganjar yakin?
Kalau misalnya ini dijalankan.
Presiden Jokowi akan setuju.
Sebenarnya bukan soal presiden atau tidak.
Itu juga pertanyaan terlalu melompat.
Saya ingin sampaikan saja pada Anda.
Ini kan pancingan pertanyaan politik Anda.
Untuk memindahkan persoalan kepada yang lebih tinggi.
Enggak, isunya sekarang sering kali muncul.
Apa yang terjadi di bawah.
Dengan apa yang kemudian diputuskan presiden.
Itu dua hal yang berbeda.
Karena keputusannya tidak di presiden.
Keputusannya di menteri.
Dan itu pun saya sampaikan tadi.
Karena diambil alih ke sana.
Maka sebenarnya kalau mau kasih data.
Kasih data satu persatu.
Dan ada sekian profesor doktor yang menilai.
Apakah itu mau dinafikan?
Kapan akan di.
Izin dari LHK.
Kapan paling lambat akan dilaksanakan?
Dalam waktu dekat ini pasti akan dilaksanakan.
Harusnya sudah kemarin.
Saya hanya meminta.
Kapannya adalah setelah.
Kalau tidak, saya nggak izinkan.
Bukan nunggu pilkada selesai?
Terlalu kecil mempertaruhkan sebuah keputusan politik besar.
Hanya karena pilkada.
Pemimpin akan diuji dari risiko yang dia ambil dalam keputusannya.
Posisi Anda di kasus iktp.